Sejumlah warga di Jakarta merasakan cuaca panas terik yang dirasakan beberapa waktu belakangan ini.
Hal tersebut pun sempat dikhawatirkan masyarakat sebagai dampak dari gelombang panas.
Gelombang panas memang tengah melanda sejumlah negara di Asia Tenggara seperti Filipina dan Thailand.
Namun demikian, Indonesia disebut tidak terdampak gelombang panas.
Sementara untuk mengantisipasi cuaca yang panas, masyarakat menggunakan payung ataupun kipas untuk menjaga udara sekitar agar tetap sejuk.

Kayaknya udah berminggu-minggu yang lalu.
Menurut Prakirawan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Ada beberapa faktor yang kemudian mengindikasikan untuk suatu kondisi disebut.
Kemungkinan terdampak gelombang panas.
Di antaranya yakni bila suhu maksimum selama 5 hari berturut-turut berada di atas suhu maksimum standar rata-rata di suatu wilayah.
Sejauh ini Indonesia masih berada pada suhu 35 hingga 37 derajat Celcius.
Masyarakat pun diminta untuk mewaspadai cuaca panas memasuki musim kemarau.
Ada beberapa indikasi menandakan bahwa ini terjadi heat wave.
Yang kalau kita lihat.
Kalau untuk suhu maksimum di 5 hari berturut-turut di atas maksimum standar rata-rata misalkan di Indonesia 30.
Atau misalnya katanya 42 derajat Celcius rata-rata setiap 5 hari ini mencapai angka tersebut.
Mungkin ada gelombang panas yang masuk ke wilayah Indonesia.
Hal tersebut untuk saat ini probabilitasnya sangat rendah terjadi di wilayah Indonesia.
Teman-teman atau pemirsa di rumah tidak perlu terlalu khawatir.
Manas untuk memasuki musim kemarau ya.